Pemimpin kelompok teroris Mujahidin Indonesia Timur, Ali Kalora, tewas dalam baku tembak dengan Satuan Tugas Madago Raya di Pegunungan Desa Astina, Sulawesi Tengah.
Polisi pun masih terus memburu anggota teroris Poso lainnya yang masuk dalam daftar pencarian orang atau DPO.
Pasca kematian Ali Kalora, jaringan MIT diklaim tidak lagi memiliki pemimpin.
Untuk membahas hal tersebut, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ridwan Habib, Direktur di Indonesia Intelligence Institute.
Dan sebelumnya saya ingin informasikan bahwa kami juga sudah menghubungi pihak Polda Sulawesi Tengah, namun belum dapat bergabung dalam dialog kali ini.
Saya akan langsung ke Pak Ridwan. Ya, selamat sore.
Pak, bagaimana Anda kemudian menilai proses penangkapan ini berdasarkan kronologi yang sudah disampaikan oleh polisi?
Saya kira pertama ini apresiasi.
Prestasi besar menurut saya dari Satgas Madago Raya.
Dan ini merupakan satu keberhasilan yang saya kira menenteramkan masyarakat, terutama masyarakat di Sulawesi Tengah.
Karena Ali Kalora ini kan sangat kejam ya.
Dia pernah melakukan 4 kali serangan di Sulawesi Tengah dan membunuh korbannya dengan sangat kejam, dengan menyembelih dan sangat miris sekali.
Jadi saya kira operasi bersama antara Satgas Madago Raya dengan Polri dan TNI yang sangat sinergis, ini menurut saya sangat baik dan patut diapresiasi.
Kita perlu berterima kasih atas upaya maksimal dari aparat keamanan di lapangan itu.
Baik, Pak Ridwan, ini ada sorotan dari publik yang menyatakan bahwa berdasarkan kronologi yang disampaikan polisi, banyak pihak yang menduga adanya juga kekerasan.
Kemudian ada dugaan dipukuli atau.
Bahkan pengaturan posisi tangan dari jenazah dari dua orang teroris yang tertangkap ini.
Saya kira saya tidak mendapatkan data soal itu ya.
Dan kita berpedoman pada statement resmi saja dari Sulawesi Tengah bahwa mereka terkepung dalam satu penggerbekan di desa Astina itu ya.
Dan mari kita hati-hati juga dengan berbagai macam.
Spekulasi dan rumor.
Karena begini, kelompok teroris ini juga mereka ini punya hati-hati, mereka punya supporting support di media sosial.
Jadi mereka ini bertugas mengaburkan informasi sehingga kemudian aparat keamanan ini menjadi tidak dipercaya oleh masyarakat.
Nah, ini saya kira berbahaya.
Kita selayaknya kita ikuti saja pernyataan resmi dari pihak aparat keamanan.
Dan saya kira sekali lagi ini satu prestasi yang baik.
Karena Ali Kalora ini benar-benar sangat membahayakan warga ya.
Dia pernah membunuh dan merusak tempat peribadatan juga di Sulawesi.
Iya, berarti yang jadi catatan khusus adalah kemudian masyarakat juga harus waspada terhadap adanya spekulasi-spekulasi yang mungkin saja juga dibentuk oleh pihak teroris tersebut ya, Pak Ridwan.
Ya, ya betul.
Karena kita juga menghadapi situasi di mana.
Mereka ini, kelompok teroris ini juga ada pendukungnya di media sosial.
Sehingga mereka ini berusaha selalu, kelompok teroris ini mengaburkan informasi.
Sehingga kemudian masyarakat menjadi tidak percaya kepada pemerintah.
Karena bagaimanapun juga ideologi terorisme ini nggak boleh berkembang di Indonesia.
Karena membahayakan sekali buat masa depan nation state kita sebagai bangsa yang berpancasila ini.
Baik, Pak Ridwan, yang menjadi pertanyaan besar.
Adalah apa kemudian dampak dari tewasnya Ali Kalora ini terhadap kekuatan militan di Sulawesi Tengah.
Kita sama-sama tahu bahwa Santoso sudah tewas.
Basri sudah ditangkap.
Kemudian Ali Kalora ini bahkan juga disebut saat dia masih memimpin dan saat masih hidup sebagai pemimpin yang tidak diperhitungkan.
Meskipun memang kita tahu rekam jejaknya ini sangatlah sadis ya.
Ada pemenggalan dan hal-hal lain yang juga dilakukan oleh dirinya.
Apa kemudian dampaknya kematian Ali Kalora ini atau tewasnya Ali Kalora ini?
Terhadap kekuatan kelompok militan yang ada di Sulawesi Tengah, terutama MIT?
Ya, Pak Ridwan?
Baik, bisa disampaikan lagi, Pak Ridwan?
MIT akan selesai. Oke. Anggota yang tersisa ini mereka bukan
Mereka bukan tipe pemimpin yang mempunyai kemampuan untuk mengorganisasi semacam Ali Kalora maupun Santoso.
Jadi saya menduga mereka malah justru akan segera menyerah.
Nah, ketakutan dengan situasi di mana Ali Kalora sudah tewas.
Jadi setelah empat orang ini menyerah ya sudah MIT selesai.
karena mereka ini sebenarnya sudah tidak punya kekuatan militan
mereka tidak punya kekuatan militan
Nggak punya support dari luar.
Mereka ini sudah terkepung ya, teralienasi.
Sehingga aparat keamanan ini sudah berhasil menghentikan suplai bantuan mereka.
Yang itu dulu disuplai oleh jaringan di luar Sulawesi Tengah.
Tapi sekarang berhasil kemudian dicegah sehingga tidak ada bantuan lagi yang masuk.
Nah, karena itu begitu Ali Kalora ini tewas,
Saya meyakini 4 orang ini akan segera menyerah.
Berarti dari daftar yang saat ini masih terus dikejar pun.
Tidak ada satu nama yang berpotensi untuk menjadi pemimpin baru dari MIT.
Pasca tewasnya Ali Kalora?
Saya meyakini begitu.
Saya meyakini ini adalah akhir dari NIT.
Dan setelah empat orang ini nanti tertangkap ataupun menyerah.
Maka tidak ada lagi NIT di Sulawesi Tengah.
Karena mereka juga sebenarnya sekali lagi sudah tidak punya support.
Dulu di era Santoso tahun 2015, tahun 2016.
Mereka support oleh Ansaruddaullah dari Jawa dan dari NTB.
Tetapi setelah Santoso tewas, itu berhenti.
Nah, pada saat Ali Kalora memimpin, support itu juga nggak bisa masuk. Mereka
Mereka ditangkap ketika mau masuk ke hutan.
Ditangkap oleh aparat keamanan yang beroperasi di sana.
Sehingga saya meyakini empat orang ini juga tinggal tunggu waktu.
Apakah mereka akan menyerah atau tertangkap oleh Satgas Madago Raya.
Berarti bisa dikatakan bahwa Anda meyakini bahwa tewasnya Ali Kalora ini.
Artinya adalah kematian atau akhir juga daripada MIT yang ada.
Selesai ya setelah Ali Kalora ini tewas.
Berarti potensi adanya serangan balik begitu.
Sebagai bentuk balas dendam dari kelompok militan yang ada di Sulawesi Tengah ini.
Juga tidak bisa tercium atau terendus akan ada.
Saya tidak melihat kemampuan mereka melakukan itu.
Saya melihat ini hanya 4 orang yang sudah sangat terdesak.
Mungkin saja mereka ini sudah nggak punya senjata.
Dugaan saya paling senjata tajam saja, parang atau mungkin pedang begitu ya.
Dan mereka juga tidak punya kemampuan survival yang lama.
Jadi saya meyakini tidak akan ada aksi balasan dan juga empat orang ini akan segera menyerah.
Pak Ridwan, yang kita ketahui bahwa dalam kejadian yang terjadi kemarin pada 18 September.
Ali Kalora tidak tewas sendiri.
Namun ada juga satu nama, yakni Ikrima atau nama lengkap.

yang terdengar adalah jaka ramadhan
Yang awalnya berdasarkan data ini merupakan relawan yang datang ke sana.
Kemudian akhirnya bergabung dengan MIT.
Bagaimana Anda kemudian melihat fenomena ini?
Bagaimana pola perekrutan dari MIT dan jaringan lain yang ada di sana?
Kelompok JAD atau Jamaah Ansaruddaullah itu memang membuat semacam cover ya.
Cover atau lembaga kedok.
Nah, dengan prinsip misalnya relawan kemanusiaan.
Relawan kemanusiaan banjir, relawan kemanusiaan gempa bumi.
Itu memudahkan mereka bergerak.
Juga menyamarkan ketika mereka misalnya mau membawa logistik.
Apakah logistik itu berupa senjata, mereka sembunyikan di karung-karung beras misalnya.
Itu memang salah satu modus mereka.
Nah, akan tetapi sekali lagi seperti yang saya jelaskan di awal tadi,
Setelah Santoso tewas.
Bantuan dari luar ini nggak mungkin masuk lagi.
Karena barikade dari Satgas Madago Raya ini sangat kuat.
Sehingga mereka susah untuk masukkan logistik.
Baik itu berupa uang, bahan makanan, ataupun senjata.
Jadi ini kan Ikrima ini kan sisa-sisa sebelum Santoso tewas ya.
Jadi memang dia sudah masuk sebelum Santoso tewas.
Jadi bukan baru gitu.
Bukan supporting baru.
Itu artinya untuk ada pihak lain yang mendukung datangnya dari luar itu sangat kecil sekali kemungkinan.
Karena barikade dari Satgas ini bisa terbilang sangatlah kuat ya.
Keseriusan dari Satgas Madago Raya yang merupakan gabungan antara Polri dengan TNI.
Saya kira ini membuktikan bahwa upaya kontraterorisme ketika dilakukan bersama-sama dengan penuh kerjasama.
Itu akan berhasil gitu loh.
Jadi antara TNI dan Polri ini sama-sama punya tugas yang penting.
Kemudian join jadi satu, namanya Satgas.
Dan kemudian alhamdulillah berhasil mengatasi Ali Kalora yang sangat-sangat meresahkan warga masyarakat.
Terutama di Sulawesi Tengah.
Karena kita tahu juga Ali Kalora ini sistem gerilianya masuk ke dalam kawasan permukiman ya.
Ada di hutan hutan, kemudian ada juga di kebun kebun milik warga.
Yang jadi pertanyaan selanjutnya, apakah kemudian tewasnya Ali Kalora
Kalau tadi Anda menyebutkan bahwa sel-sel jaringan teroris yang ada di Sulawesi Tengah bisa dikatakan akan mati secara perlahan pasca tewasnya Ali Kalora.
Bagaimana dengan sel teroris yang ada di wilayah lain di Indonesia?
Apakah ini kemudian menjadi satu momen juga akan bangkit seperti itu?
Kalau kewaspadaan terhadap serangan terorisme di Indonesia ini selalu tinggi ya.
Karena memang kita harus.
Bahwa masih banyak sisa-sisa jaringan, apakah itu JAD pro ISIS maupun Neo JI yang pro Al-Qaeda, yang masih berada di luar, yang belum tertangkap oleh polisi.
Nah, mungkin saja memang ada semacam upaya-upaya teror yang akan mereka lakukan.
Tetapi kita percaya bahwa Detasemen Khusus 88 adalah lembaga yang profesional.
Kebetulan saya kenal pribadi dengan Bapak Kadis.
Densus, itu adalah abang saya di S2 Intelijen UI.
Dan saya kira mereka punya kemampuan untuk melakukan penangkapan penangkapan lebih awal atau dalam teori kita disebut dengan preemptive strike terhadap orang orang yang diduga menjadi bagian dari jaringan terorisme.
Jadi kita percayakan saja dengan kemampuan Densus 88.
Pak Ridwan, artinya kewaspadaan akan terus terjaga dan akan terus optimal dalam proses penanganan terorisme yang ada di Indonesia.
Yang juga lekat adalah yang namanya deradikalisasi.
Nah, menurut Anda ini terakhir, apa yang kemudian belum optimal dan sebaiknya diperbaiki dalam proses deradikalisasi oleh pemerintah Indonesia?
Ya, problem utama deradikalisasi itu adalah kemampuan negara.
Untuk terus membersamai para mantan narapidana teroris.
Biasanya mereka ini bisa dibersamai sekitar 1 tahun setelah keluar dari penjara.
Tetapi setelah satu tahun itu mungkin karena banyak sekali permasalahan ya, misalnya kurang dana atau kurang personil, atau personil yang ditugaskan itu berpindah jabatan misalnya.
Kemudian mereka kemudian seolah olah tidak kontak lagi gitu.
Nggak terupdate lagi dengan pemerintah.
Nah, ini yang biasanya.
Menjadi celah di mana mereka kemudian bisa bergabung dengan.
Jaringan lamanya. Kembali lagi ya, Pak Ridwan. Karena itu saya kira proses deradikalisasi ini harus terus ditingkatkan.
Salah satunya dengan cara melibatkan semua stakeholder.
Tidak hanya BNPT, tapi juga Kementerian Agama, Kementerian Sosial, sebagai bagian dari bentuk memberikan bantuan usaha kepada para mantan narapidana teroris ini.
Supaya mereka mempunyai dukungan finansial.
Sehingga tidak kembali pada jaringan mereka.
Baik, terima kasih banyak atas pemaparannya Bapak Ridwan Habib.
Sudah bergabung bersama kami sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu, Pak.
Ya, selalu, makasih.